Ada apa sih?
Mah, ada apa sih, Ma?
Tadi mama dengar suara teriakan gak sih, Ma?
Iya, Mama dengar suara teriakan.
Tapi mama juga gak tahu ada apa, Din.
Ada apa ya, Andin ya?
Mbak Mir bangun, Mbak Mir.
Mbak Mirna, nih kamar kita kok jadi gelap kayak gini sih, Mbak Mir?
Ya Mama Reva gak.
Kiki mana ya?
Ini rumah kenapa tuh pakai acara mati lampu segala?
Mbak Mirna ke mana lagi nih?
Kebiasaan deh kalau tidur.
Ayo pindah ke kamar, jangan di sini.
Jangan, jangan.
Mbak bangun.
Aduh, Kiki harus telepon Uya ini. Aduh, Uya. Sampai sini.
Halo, siapa sini? Ganggu aja.
Nggak tahu ya lagi mimpi indah.
Uya, bangun gak? Ini.
Ada apa yang Kiki?
Mbak Mirna pingsan ya.
ya kiki gak tau makanya cepetan kesini bantuin kiki
gak harus gimana ini
Iya, Ayang Kiki, tenang Ayang Kiki. Ayang Kiki.

Ya, Uya ke situ ya.
Ya udah cepetan ke sini.
Mbak Mirna, Mbak Mirna bangun.
Mbak Andin ke mana lagi?
Mbak Mirna, Mbak Mirna bentar ya, Mbak.
Ya, ada apa sih?
Ayang Kiki barusan nelpon gua.
Kok basi? Buset, bisa. Iya, kok bisa?
Gua kagak tahu, Boim.
Barusan Ayang Kiki nelpon gua.
Lah gua kudu nolongin.
Oh ya, kenapa mati lampu?
Tadi di kamar mandi tiba-tiba.
Ini Ayang Kiki barusan nelpon gua, ya kan?
lah gua kudu nolongin
Aduh. Ah.
Tungguin!
Aduh, aduh.
Aduh.
Jangan.
Ada apa sih?
Mah, ada apa sih, Mah?
Tadi mama dengar suara teriakan gak sih, Ma?
Iya, Mama dengar suara teriakan.
Tapi mama juga gak tahu ada apa, Din.
Ya Allah, alhamdulillah udah.
Ada apa ya, Andin?
Ya, Mama kok kamu gak apa-apa, sayang?

Andin.
Kiki juga nggak tahu, Bu. Pokoknya tadi itu kan Kiki tidur.
Terus habis itu Kiki kebangun gara-gara ada suara barang jatuh gitu.
Terus semuanya gelap, Bu.
Nah, abis itu Mbak Mirna di sebelah Kiki udah nggak ada.
Nah, Kiki penasaran terus Kiki keluar.
Mbak Mirna udah pingsan, Bu.
Kiki bingung Mbak Mirna kenapa ya, Bu?
Tenang, sekarang Mirna di mana?
yuk yuk yuk yuk
Ya Allah, dia ada apa ya ini ya?
Ini ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Mir, bangun dong, Mir.
Ya Kiki juga nggak tahu ya. Kiki udah ngeliatnya Mbak Mirna pingsan kayak gini.
Pak Uya tolong cek kenapa lampu bisa mati ya.
Baik, Bu Andin.
Pak Boim.
Sama Pak Putra, tolong taruh Mirna di sofa ya.
Baik, Bu.
Pelan pelan, Pak.
Pelan-pelan ya.
Din, mama ambil minyak.

Aduh, ya ampun.
Gak ada yang rusak, semua baik-baik aja. Tapi kok mati lampu ya?
Waduh, sebelum Uya kemari, udah pasti ada yang ke sini duluan.
Apa jangan-jangan ada yang sengaja matiin lampu ya?
Mir, Mir, bangun dong, Mir.
Mbak Mirna bangun, Mbak.
Ada orang, ada orang.
Ada orang, ada orang, ada orang di rumah ini.
Ada orang, Din.
Ada orang. Ada orang gimana? Kita semua di sini orang.
Mirna, ada apaan sih? Enggak gini.
Itu orang ada di dalam rumah ini.
Terus tiba-tiba.
Tengkuk gue sakit.
Kayaknya gue dipukul dari belakang deh, Din.
Kamu tenang ya.
Pak Putra.
Coba sekarang kamu cek dan sweeping semua pintu.
Pastikan atau dicek aja pokoknya.
Apakah ada jendela sama pintu yang masih kebuka ya?
Nah gini, Pak Boim mendingan di sini aja jagain Mirna, Kiki sama Rena ya.
Biar saya nanti temenin mama.
Pak Uya.
Bu Andin, Bu Rosa.
Tempat si kering.
Semuanya baik-baik aja.
Tapi kok kayak ada yang mati lampunya ya?
Udah gitu, tadi Uya kayak ngeliat jejak sepatu di tempat si Krim.
Ada orang, ada orang.
Ada orang di rumah ini.
Ada orang di
Ada orang gimana? Kita semua di sini orang, Mirna. Ada apaan sih?